Penantian Syamsuddin selama 5 hari mendapatkan giliran dievakuasi menggunakan pesawat Hercules.
Meninggalkan tanah Papua terbayar.
3 Oktober dia, istri dan anaknya akhirnya kembali ke kampung halaman di Nguling, Pasuruan, Jawa Timur.
Inilah kisah perjalanan panjang Samsudin dan keluarga.
Yang didokumentasi oleh tim liputan CNN Indonesia.
Pesawat Hercules itu mendarat di landasan udara Abdurrahman Saleh Malang.
Jelang sore, wajah lelah muncul dari buritan pesawat yang baru dibuka.
Ada perasaan lega ketika mereka keluar pesawat.
Tak lama lagi, mereka tiba di rumah setelah penantian berhari-hari yang mencekam pasca kerusuhan Wamena.
Syamsuddin, satu di antara 107 warga Wamena asal Jawa Timur yang dievakuasi dari tanah Papua sore itu.
Ini adalah gelombang ketiga perantau asal Jawa Timur yang memilih hengkang dari Papua.
Ya, bersama Komaria, istrinya yang hamil 8 bulan.
Dan anak perempuannya selamat dari sergapan perusuh setelah dilindungi para tetangga yang merupakan orang asli Wamena.
Waktu itu saya ada di dalam rumah sama istri, anak saya pisah ada di sekolah.
Sama keluarga di dalam kosan 18 orang di dalam rumah, cuman anak saya di sekolahan.
Terus demo itu beribu-ribu lah berteriak-teriak.
Ngeri lah, saya takut gemetar.
Saya takut terus, saya lewat belakang.
Lari semua di pinggir rumah saya, terus Pak Desa itu jaga di depan rumah saya.
Ada demo mau masuk, mau bakar.
Bakar sudah, bunuh sudah, itu orang pendatang semua di dalam.
Terus Pak Desa bilang, jangan, itu orang saya, jangan ganggu orang saya itu, kamu pergi sudah.
Terus dia pergi semua.
Ya, saya tidak punya harapan lah, saya pasti mati nih.
Sudah diam saja sudah.
Akhirnya mungkin itulah Tuhan yang.
Itulah saya jadi selamat sebenarnya.
Syamsuddin yang bekerja sebagai tukang ojek di Wamena itu mengaku.
Harus antri selama 5 hari di Bandara Wamena sampai Sentani untuk mendapatkan giliran terbang.
Selama itu, ia rasakan jam berdetak lambat.
Yang ia pikirkan adalah keselamatan istrinya dan anak perempuannya.
Kabar gembira itu datang.
Ia mendapatkan giliran evakuasi ke Malang.
Lebih dari 5 jam waktu tempuh dari Sentani sampai ke Malang.
Di Malang, ia harus menjalani proses pendataan yang berjenjang.
Sampai akhirnya ia diantar oleh petugas Dinas Sosial Kabupaten Pasuruan ke rumahnya di Desa Kedawan, Kecamatan Ngulum.
Dan setelah menempuh perjalanan selama 12 jam yang melelahkan, mereka akhirnya tiba di rumah.
Kerabat dan tetangga menyambut mereka dengan sukacita.
Sudah nyampe sini, saya sudah lega.
Terima kasih atas bantuan kalian semua ya.
Perasaannya ya saudara saya semua. Ini kan termasuk orang dalam semua ini, Pak.
Alhamdulillah sudah selamat nyampe di sini.
Waktu kemarin rame-rame bagaimana? Bingung semua, Pak.
Sini, Pak. Nangis semua, Pak. Udah sini.
Namanya saudara, Pak.
Syamsuddin masih merasa beruntung bisa sampai di rumah.
Ia menuturkan, masih banyak kerabatnya yang tidak bisa keluar dari Papua.

Samsudin mengaku trauma dan enggan kembali meski sudah memiliki kartu tanda penduduk Wamena.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Jawa Timur.